Ya, calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno mendeklarasikan Partai Emak-Emak di kediaman Rahmawati Soekarno Putri.
Partai Emak-Emak ini ditujukan untuk menjadi sebuah wadah aspirasi para perempuan pendukung Prabowo Sandi.
Sandiaga mengklaim bahwa gerakan ini mampu menjadi mesin kampanye yang efektif bagi Prabowo Sandi.
Pasangan calon presiden dan wakil atau calon wakil presiden nomor urut 2 Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno.
Mendeklarasikan Partai Emak-Emak di kediaman Rahmawati Soekarno Putri di kawasan Jakarta Selatan.
Gerakan para perempuan pendukung Prabowo Sandi ini akan menjadi wadah aspirasi bagi sejumlah isu termasuk ekonomi hingga kesetaraan gender.
Atas animo masyarakat yang membentuk begitu banyak partai-partai atau gerakan-gerakan yang berbasis emak-emak.
Mulai dari PPS, Partai Mama Prabowo Sandi, ada yang Permak Bodi, Persatuan Mama Prabowo Sandi, ada BEM, Barisan Mama Militan.
Ini menjadi salah satu target yang Badan Pemenangan Prabowo Sandi akan fokus, khususnya juga di ekonomi keluarga.